Temuan sementara Komnas HAM di lokasi tempat kejadian perkara tewasnya Brigadir Yosua atas perintah penembakan dari atasannya sendiri, Irjen Pol Ferdy Sambo.
Menemukan dugaan menguatnya obstruction of justice atau upaya merintangi penyidikan.
Dalam minggu ini, Komnas HAM akan menyiapkan draft yang akan menjadi bahan pertimbangan mendalam dan menyiapkan sejumlah rekomendasi yang diperlukan.
Usai memeriksa tempat kejadian perkara di kediaman Irjen Pol Ferdy Sambo di Duren 3, Jakarta Selatan.
Tim Komnas HAM meyakini peristiwa penembakan Brigadir Yosua Hutabarat semakin menemui titik terang.
Setelah memeriksa Ferdy Sambo di Makobrimob Jumat kemarin, Komnas HAM juga memeriksa Bharada E di Bareskrim serta melihat langsung TKP penembakan.
Komnas HAM pun mengapresiasi kerjasama penyidik kepolisian karena diberikan akses ke lokasi untuk mengungkap kasus ini.
ada inti inti yang harus diperlukan untuk mencari penyidikan
Ketika kami cek di TKP, indikasi itu semakin menguat.
Berarti ada ya, Pak ya? Berarti ada perbedaan keterangan dengan hasil pemeriksaan barusan di dalam, Pak?
Ada perbedaan keterangan dari hasil sebelumnya dengan Bapak lihat langsung di dalam berkaitan dengan titik-titik keterangan yang dari kemarin, Pak?
Yang pasti kami mengecek semua bahan yang kami punya, kan ini janji kami juga kepada teman-teman media, kepada publik.
Sejak awal kami nangani kasus ini, kami akan ke TKP ketika kami memiliki semua bahan.
Semua bahan itu tadi kami uji di TKP tersebut.
Itu menemukan ya peristiwanya semakin terang benderang.
Kalau tadi pertanyaannya apakah terkait obstruction of justice misalnya, indikasinya semakin kuat, semakin kuat.